Di tengah pandemi saat ini, banyak perusahaan yang mengubah strategi produk ekspor maupun strategi fokus pasar mereka.
Ada pula yang memanfaatkan penelitian dan pengembangan untuk menguatkan daya saing produk mereka.
Salah satunya PT Ateja, perusahaan manufaktur technical textile.
Selama ini PT Ateja terus berinovasi untuk mengembangkan produk yang bisa dipercaya oleh pasar. Ini adalah air. Kita pakai bahan-bahan kita bikin sendiri
Perusahaan ini juga mengembangkan ekspor di masa pandemi.
Salah satunya dengan memenuhi kebutuhan global di masa pandemi.
Seperti masker dan alat pelindung diri yang sesuai rekomendasi Organisasi Kesehatan Dunia (WHO).
Memang ada turun sementara, tapi kalau kita bisa inovasi, produk-produk kita bisa dipercaya dan bisa masuk pasar.
Ya kita jalan terus ekspornya.
Hanya mungkin kita mesti kerjasama otomatis dengan pemerintah.
Karena beberapa kendala itu bisa kita pecahkan bersama untuk ke depannya.
Desain produk yang juga untuk ekspor itu juga kami bantu.
Karena desain menjadi salah satu bagian dari daya saing.
Lalu hal yang lain tentu fasilitasinya ada selain desain ya.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto melepas langsung kontainer ekspor ini. Pada kesempatan ini saya juga mengapresiasi atas usaha yang dilakukan demi
Mendak menyebut kegiatan ekspor ini patut disosialisasikan. Indonesia. Dan ini salah satu
Kita memudahkan ekspornya, meningkatkan kualitasnya, dan ini kita jaga juga.
Dan ada beberapa hal stimulus-stimulus yang memang diberikan dalam hal ini program-program sebelumnya sudah disebutkan.
Seperti ke stimulus khususnya.
Untuk para pelaku usaha yang UMKM ya, bunga KUR ya 6%.
Dan juga ini beberapa program yang juga kita tekankan juga pada ya ini.
Untuk mensosialisasikan produknya sehingga juga bisa dikonsumsi di dalam negeri.
Dengan dukungan dan kerjasama dengan pemerintah ini,
Berbagai kendala usaha bisa dipecahkan.
Sekaligus membantu meningkatkan kualitas produk dalam negeri.
Sehingga bisa bersaing dengan produk.